Dari Jakarta kita bergeser sedikit ke Banten, Saudara.
Untuk memeriahkan libur Lebaran, warga Pandeglang, Banten menggelar tradisi perarakan kuda lumping.
Warga yang menonton akan memberikan uang kepada pemain kuda lumping.
Dan uang yang terkumpul akan diserahkan kepada anak yatim piatu, warga lansia, dan warga yang membutuhkan.
Untuk memeriahkan libur Lebaran, warga Kampung Tegalwangi, Pandeglang, Banten menggelar tradisi unik, yaitu mengarak kuda lumping.
Diiringi tabuhan gendang, gong, dan tiupan trompet, para pemain kuda lumping berjoget berkeliling kampung.
Lalu berhenti di tengah kampung dan menampilkan pertunjukan.
Warga menonton di sepanjang jalan ikut berjoget, mulai dari anak-anak hingga orang dewasa.
Warga juga memberi atau menyawer uang kepada para pemain kuda lumping.
Nantinya, uang saweran yang terkumpul akan diberikan kepada anak yatim piatu, warga lansia, atau orang yang membutuhkan.
Ya alhamdulillah semua pada semua gitu, alhamdulillah pada warga ikut selalu memeriahkan juga gitu masyarakatnya.
Kalau untuk ini Pak, pesan yang disampaikan acara ini seperti apa?
Ya, satu yang untuk bisa disampaikan itu kan acaranya satu, ada satu santunan yatim piatu untuk para janda tua gitu kan.
Selain merawat tradisi tahunan, pertunjukan kuda lumping dimaksudkan untuk menghibur warga yang sedang pulang kampung.
Serta mempererat tali silaturahmi.
Yuda Dwi Taruna, Kompas TV, Pandeglang, Banten.